Dulu waktu zaman sekolah, kita satu sekolah.
Cuma saling kenal, cuma kenal begitu aja.
Lulus sekolah kita pisah, gak pernah ketemu lagi.
Padahal kita tinggal di kota yang sama di Bandung.
Iya, lama ya kita nggak ketemu lagi.
Sampai tahu-tahu 1,5 tahun yang lalu kita ketemu lagi.
Kamu udah berubah.
Kamu udah sampai rumah?
Kalau kamu mau jemput, setengah jam lagi aja.
Teh, olinya di mana?
Di pasar kita punya si Una.
Kopinya, Bos.
Di terminal kita punya si Kemot.
Mau beli rumah di mana, Bos?
Siapa yang mau beli rumah?
Kirain mau beli rumah.
Di jalan kita belum punya siapa-siapa.
Belum ada orang di antara Murad sama Pipit.
Kita harus cari orang buat urus Murad sama Pipit.
Murad sama Pipit urusan saya.
terus targetnya apa
Murad sama Pipit itu satu paket.
Bikin mereka
Harusnya barusan beli gorengan dulu buat cemilan.
Kamu kan baru makan, masa udah lapar lagi?
Kamu harus ke dokter. Periksa.
Kamu itu orangnya gampang lapar, pasti ada masalah.
Lapar itu memang masih.
masalah yang hanya bisa dikendalikan
Masalah yang hanya bisa diselesaikan dengan makan.
Maksud saya, mungkin kamu punya penyakit.
Lapar mah lapar, bukan penyakit.
Mau dijemput jam berapa?
Nunggu Teh Kinanti pergi, lagi nunggu dijemput Auyan.
Kalau Teh Kinanti sudah pergi, cepet kasih kabar ya.
Barusan minjem sama temen, dapatnya yang gini. Gak apa-apa. Biar helmnya jelas.
justru dijemput dah ke tempat
Teh Kinanti perginya lama?
Kayaknya lama, soalnya perginya jauh.
Kita mah biasa, alun-alun aja.

Aku yakin pasti bisa.
Memangnya kamu udah coba cari kerja lain?
Mungkin aku gak kerja ke orang.
Tapi mau usaha.
Aku lagi mikir mau usaha apa sambil nabung.
Begitu aku udah tahu mau usaha apa.
Aku juga udah punya modal.
Terus nikahnya kapan?
Dari tadi bilang sebentar.
Tapi gak sampe-sampe.
Nyopet itu nggak bisa buru-buru.
Harus lihat situasi dulu.
Seperti cicak-cicak di dinding yang diam-diam merayap.
Begitu datang seekor nyamuk.
Sabar itu adalah situasi menunggu yang mungkin lama.
Tapi kita menjalani dengan tenang, santai, tapi tetap fokus.
Tenang, kalem, jangan terlihat seperti mau mencopet.
Meskipun sebenarnya kita memang mau mencopet.
Begitu situasi kondusif, korban lengah dan orang di sekitar juga tidak sadar.
kita harus berpikir
Tangan kita bergerak.
Masa megang aja nggak boleh?
Gak ada salahnya nyopet sendiri.
Bersolo karir atau apa pun istilahnya.
Tapi nyopet secara tim itu lebih baik.
Ada yang tugasnya beraksi.
Ada yang tugasnya mengawasi dan melindungi.
Takut nanti Teh Kinanti nyampe rumah duluan.
Kalau pergi ke tebing keraton mah malahan sekarang paling baru sampai.
Alhamdulillah, akhirnya kita sampai.
Saya cukupkan kuliah untuk hari ini.
Dulu waktu zaman sekolah, kita satu sekolah.
Cuma saling kenal, cuma kenal begitu aja.
Lulus sekolah kita pisah, gak pernah ketemu lagi.
Padahal kita tinggal di kota yang sama di Bandung.
Iya, lama ya kita nggak ketemu lagi.
Sampai tahu-tahu 1,5 tahun yang lalu kita ketemu lagi.
Kamu udah berubah.
Gak sama kayak zaman sekolah.
Kenapa kamu masih ngenalin aku?
Kalau aku sempet pangling.
Setelah lama gak ketemu, kamu kelihatan jauh lebih cantik.
Mulai deh.
Kenapa kamu mau pergi?
Sejujurnya, bertahun-tahun aku sempat gak punya rasa cinta sama papi.
Aku cuma menerima takdir.
Bahwa dia papi aku.
Apa cerita orang tentang bagaimana Papi.
Ngebuat aku ngerasa gak nyaman.
Tahun-tahun terakhir sebelum papi pergi.
Setelah Papi pergi.
Mencari fakta tentang Papi.
Memang seperti yang dibilang banyak orang.
Tapi bukan seperti penjahat.
Orang yang sangat mencintai keluarganya.
Membantu banyak orang.
Yang dianggap seperti keluarganya.
Orang yang sadar.
Akan kesalahan di masa lalunya.
Sebelum akhir hayatnya.
Dengan cap buruk.
Pergi.
Sebagai orang baik.
Aku harus pergi dari rumah.
Untuk menjaga jarak.
Banyak kenangan tentang Papi.
banyak kenangan tentang papi

aku harus pergi dari rumah
aku harus pergi dari rumah

aku harus pergi dari rumah

aku harus pergi dari rumah

aku harus pergi dari rumah

Sampai jumpa.